Sekarang kan waktunya kita latihan.
Lo yang amnesia.
Lo lupa, gue bilang gue mau ngundurin diri.
Lo yang gak inget ya?
Gue tadi udah tolongin lu di toilet.
Pertolongan gue itu nggak gratis.
Jadi sekarang ayo kita latihan.
Awalnya dia bilang mau ikut.
Abis itu tiba-tiba mau ngundurin diri.
Dan sekarang dia mau ikutan lagi.
Lo tau sendiri kan alasan Roman kenapa kayak gitu.
Karena emang dia lagi stres banget mikirin pengobatan bokapnya.
Yang kita lakuin kemarin kan juga buat ngebantu Roman.
Supaya dia gak jadi ngundurin diri.
Lo gak usah ngundurin diri ya.
Gue yakin banget Roman tuh pasti kecewa kalau lo ngelakuin hal itu.
Siapa bilang dia kecewa?
Gue sama Roman itu musuh bebuyutan.
Kalau gue sama Roman selalu bareng-bareng, yang ada gue ribut terus sama dia.
Aduh, enggak deh.
Ya terserah lo sih.
Tapi di mata gue ya, Lan.
Lo yang plin-plan.
Andai aja lo ngerti sama yang gue rasain sekarang.
Gue takut suka sama Roman.
Padahal gue tahu.
Ya, saya akan segera ke sana.
Aku harus langsung ke kantor ini.
Tapi apa nggak sebaiknya kamu istirahat aja, Mas?
Ntar kamu sakit loh.
enggak enggak ini benar benar ada klien yang sedang menunggu aku
Kamu istirahat saja duluan.
Dan mungkin kan aku pulangnya agak malam.
kamu gak usah nungguin aku
Jadi kalau sudah ngantuk tidur aja.
Ya udah, tapi kamu janji kamu gak boleh capek-capek ya.
Mari, Bu, saya antar.
Ya, makasih ya, Bi.
Bi, kamu masuk aja dulu ya.
Aku kira kamu bakalan matiin teleponnya.
Tumben tanya kenapa.
Kan biasanya aku emang sering telepon kamu.
Aku mau ketemu nanti malam.
Aku gak bisa seperti dulu lagi, Mas.
Aku sudah punya suami.
Ya udah gak apa-apa.

Kalau gitu biar aku aja yang datang ke situ.
Ya, aku juga mau ketemu sama Andika.
Kalau kamu nggak datang.
Aku akan datang ke rumah kamu.
Dan aku temuin Andika.
Eh, lo amnesia?
sekarang aku mau ke rumah
Sekarang kan waktunya kita latihan.
Lo yang amnesia.
Lo lupa, gue bilang gue mau ngundurin diri.
Lo yang gak inget ya?
Gue tadi udah tolongin lu di toilet.
Pertolongan gue itu nggak gratis.
gue gak mau
gue gak mau
Sakit ya?
Gue salah, gue salah. Ya.
Gue ada tisu.
Jika ku tak sempurna.
Mungkin engkau tersiksa.
Caraku memang tak biasa.
Gue gak butuh tisu, Man.
Aku takkan pernah.
Yang gue butuhin.
Tetaplah di sini.
Jadi yang terbaik.
Jangan pernah bikin gue nangis lagi.
Terbaik untukmu. Maafin gue.
Karin bener, gue yang plin-plan.
Gue salah. Udah janji sama.
Allah.
Caraku memang tak biasa.
Ku mohon tetaplah di.
Hanyalah untukmu. Thank you, Wulan.
Lan, maafin gue. Gue gak

Terserah dia mau bilang apa ke lo.
Tapi bagi gue, dia tetap gak ngundurin diri.
Jadi lebih baik lo pulang sekarang.
Ngeselin banget sih.
Yummy, yummy.
Eh, Ropis.
Pasangan lo. Udah mundur ya? Hah? Selamat siang anak-anak. Siang, Pak. Apa kalian sudah siap dengan puisi-puisi kalian?
Ah, bagus, bagus.
Kalau begitu, Bapak ingin melihat bagaimana isi puisi kalian, ya.
Dimulai dari kamu, Bobby dan Sukasih.
Siap-siap terpesona ya semuanya.
Ketika impian tak hanya di angan.
Aku terbangun mengingat impian.
Cita-cita menjadi orang besar.
Namun ternyata badanku yang sudah besar.
Eh, Bobby, lo baca puisi apa curhat sih? Hah?
Pepes ikan betok. Diem aja lu.
Ini seni, tau gak lu? Seni tau gak lu? Apaan tuh?
Ya sudah, bagus.
Kalau begitu sekarang giliran Devon dan Jasmine.
Awan gelap menggelegar di siang hari.
Saat kau pergi menjauh dari diriku.
Aku akan tetap mengejar awan itu.
Agar hujan turun.
Membasahi sakit hatiku.
Awas
Sudah, sudah, sudah, sudah. Kalian jangan bertengkar, ya.
Samuel dan Karin, sekarang giliran kalian.
Di ujung musim yang menyisakan dingin.
Akar-akar pun berteriak.
Tanah pun kering.
Ke mana hujan yang kurindu?
Ke mana pula pelangi yang kutunggu?
Mungkin memang mereka.
Mereka ingin mati.
Mungkin pula mereka memang tak peduli lagi.
Yang tak bisa menjaga berkah ilahi.
Kalian semua akan tampil.
Lalu kemudian baru kami akan memutuskan siapa-siapa yang akan mewakili sekolah.
Dalam lomba musikalisasi puisi tingkat DKI Jakarta.
Bapak akan kasih contoh kalian.
Pembacaan puisi dari puisi karya penyair besar kita.